Spanduk bertuliskan penutupan sementara terbentang di depan pintu masuk instalasi Poliklinik Rumah Sakit Umum Raden Mattaher Jambi.
Suasana bagian depan rumah sakit juga terlihat sepi.
Penutupan ini dilakukan setelah salah seorang pegawai administrasi pelayanan terkonfirmasi positif COVID-19.
Meskipun poliklinik ditutup, ruang instalasi gawat darurat tetap beroperasi normal.
Begitu pula bagi pasien yang saat ini menjalani rawat inap tetap menjalani perawatan di rumah sakit.
Jumlah suspek 35 bertambah 1, pasien terkonfirmasi 188 bertambah.
Pada hari ini, pemerintah pusat telah mengumumkan bahwa Provinsi Jambi terdapat penambahan pasien terkonfirmasi sebanyak 19 orang.
Pasien 170, inisial MM, perempuan umur 43 tahun asal Kota Jambi, dirawat di Rumah Sakit Raden Mattaher.
Dari Surabaya, pemerintah kota Surabaya membeberkan hasil tes swab yang sudah dilakukan sebanyak 4 kali dan diikuti oleh 645 ibu hamil.
Dari jumlah tersebut, 45 ibu hamil dinyatakan positif COVID-19.
Saat ini ke-45 ibu hamil positif COVID-19.
Sembilan belas sudah ditempatkan di lokasi karantina Asrama Haji Surabaya.
Mereka juga mendapatkan pengawasan dan perawatan dari dokter kandungan yang difasilitasi oleh Dinas Kesehatan Kota Surabaya.
Mereka juga memperoleh asupan suplemen selama menjalani proses karantina selama 14 hari.
Memang ternyata hasilnya sekitar 45 positif.
Ya kan? Nah, bagaimana yang positif ini?
Intervensi oleh pemerintah Kota Surabaya ditempatkan di Hotel Asrama Haji.
Di sana dipastikan diberikan suplai vitamin.
Upaya pemeriksaan swab untuk ibu hamil ini diharapkan bisa memutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Serta dapat menyelamatkan para ibu dan juga janin.
Tim Liputan, CNN Indonesia.